Pemerintah melalui Badan Kepegawaian Nasional kembali membuka pendaftaran lowongan calon pegawai negeri sipil Senin 11 November.
Ribuan formasi aparatur sipil negara dibutuhkan untuk ratusan daerah hingga kementerian pusat.
Namun, hari pertama pendaftaran melalui online masih terkendala jaringan.
Puluhan calon pendaftar di Tasikmalaya, Jawa Barat kesulitan membuka portal sscasn.bkn.go.id.
Calon pendaftar berulang kali gagal masuk portal pendaftaran hingga loading yang lama dan muncul keterangan waktu tunggu hingga mencapai belasan jam. Bagaimana?
Loadingnya ada kendala tidak? Ada kendala tadi beberapa kali harus masuk ke link, tapi balik lagi, balik lagi juga pas terakhir udah masuk ke link SSTN-nya harus nunggu sama 13 jam lagi. Ketika masuk ke dalam website itu ternyata sulit diakses. Ada loading dulu, kemudian harus menunggu dulu, dan untuk memunculkan CPNS-nya itu agak lama.
Sementara itu, hari pertama pendaftaran calon pegawai negeri sipil atau CPNS.
Ratusan orang membludak untuk membuat surat keterangan catatan kepolisian atau SKCK di Polres Metro Bekasi Kota.
Antrean pemohon sudah terlihat Selasa dini hari, bahkan hingga mencapai luar ruangan.
Sebagian pemohon yang tidak
Mendapatkan tempat duduk ataupun meja untuk mengisi formulir, terpaksa harus menunggu di luar lobi pelayanan.
SKCK untuk CPNS.
PNS. Kenapa malam ke sini?
Nggak tahu ya, pas daftar online langsung disuruh dapet jamnya jam malam.
Proses bikin apa, Mbak?
Buat apa, Mbak?
Buat melamar pekerjaan.
Untuk apa? CPNS atau?
Iya, betul sekali CPNS.
Baru mau bikin atau udah lagi proses?
Baru mo bikin.
Baru mau bikin.
Udah ketutup, jadi harus besok balik lagi.
Para pemohon mengaku SKCK digunakan untuk mendaftar CPNS yang mulai dibuka pada 11 hingga 24 November 2019.
Tim Liputan, CNN Indonesia.